Sebelumnya, Sandiaga Uno resmi mengajukan pengunduran diri sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Surat pengunduran dirinya diserahkan langsung ke Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Setelah menerima surat pengunduran diri Sandiaga Uno, Anies Baswedan menyatakan dukungannya kepada rekan kerjanya tersebut.
Anies juga menyatakan belum memikirkan pengganti Sandiaga Uno sebagai orang nomor 2 di DKI Jakarta.